Saudara, tentunya jelang Lebaran banyak pilihan moda transportasi untuk pulang ke kampung halaman.
Selain bus, kereta, nah ada juga yang menarik ini dengan kendaraan pribadi.
Sebenarnya bagaimana tips aman berkendara saat mudik khususnya dengan kendaraan pribadi?
Kita akan membahas bersama praktisi otomotif Anjar Leksana yang saat ini sudah berada di studio.
Ya, Mas Anjar, ini kan udah mulai masuk musim mudik ya.
Sebetulnya etika atau cara berkendara maupun juga modifikasi mobil yang
Jangan sampai membahayakan orang lain itu seperti apa sih, Mas?
Oke, kalau bicara etika sebenarnya ada dua faktor yang sangat mempengaruhi gaya kita berkendara.
Mulai dari pertama itu manusia itu sendiri, manusia.
Jadi bagaimana kita membawa kendaraan, bagaimana kita menyalip, bagaimana kita melakukan pengereman.
Bagaimana kita menghargai pengguna jalan lain, itu dari manusia sendiri.
Kemudian yang kedua dari kendaraan.
Nah, kendaraan itu kalau misalnya kendaraan standar.
Tidak sesuai dengan misal dengan standar, sesuai dengan standar pabrikan, itu nggak masalah.
Yang jadi masalah adalah ketika pabrik, ketika modifikasi yang asal-asalan tidak sesuai kaidah.
Contohnya ganti lampu, lampu di belakang.
Di sini lampu belakang kan stop lamp warnanya merah atau sennya warna kuning.
Kita ganti warna biru atau warna yang lainnya.
Nah, itu bisa membingungkan kendaraan yang lain yang di belakangnya.
Itu menurut saya itu bagian dari etika yang harus dikedepankan.
Misal mobil kita adalah jenisnya halogen.
Nah, kalau diganti dengan produk yang berkualitas tidak ada masalah.
Karena titik fokusnya pasti akan baik.
Yang jadi problem adalah ketika kita mengganti dengan produk yang abal-abal, yang murah.
Jadi bias cahaya ke depannya ke mana-mana itu bahkan jadi menyilaukan kendaraan lain.
Bagi si pengemudi juga.
Kemudian dari yang dari lawan ala juga sangat membahayakan.
Itu sebaiknya dihindari hal-hal yang gitu.
Kan kadang-kadang juga kalau kita temuin di jalan ada yang pakai aksesoris gini, Mas.
Kalau dia ngerem ntar lampunya kedap-kedip juga tuh di belakang.
Itu sebaiknya kalau jadi pengen jadi pengemudi yang beretika ya janganlah itu.
Mas Anjar, kalau sebetulnya tuh ada nggak sih level orang mengemudi?
Sebenarnya kalau level mengemudi itu kalau kita dari driving academy itu ada 5 tahapan, ada 5.
Green itu ya yang baru pakai mobil belajar.
Kemudian basic sudah lumayan mengerti, tapi dia belum punya intuisi berkendara yang kuat.
Defensi itu udah mulai mengetahui penyatuan antara karakter mobil dengan dirinya.
Kita bisa mengetahui bagaimana jarak yang aman.
Menghargai hak orang lain juga saat berkendara.
Terus yang terakhir adalah level advance.
Level advance itu ketika paling lengkap itu, paling komprehensif.
Jadi kita refleksnya itu udah cekatan.
Dan refleksnya sangat baik.
Hanya diri kita sendiri yang tahu kondisi yang sebenarnya.
Mas, misalnya dia udah bisa nyetir 4 tahun atau 5 tahun gitu.
Sampai dia merasa bahwa oh aku udah di, atau saya berada di level yang kelima gitu.
Tapi misalnya contohnya yang paling banyak kita jumpai adalah green driver.
Biasanya mohon maaf ya, pengendara mobil-mobil jenis low cost green car.
Itu banyak yang berkendara green driver.
Green driver itu bukan yang berkendara hemat, bukan.
Tidak sesuai dengan apa namanya regulasi.
Green driver itu biasanya kita bawa motor.
Dari biasa bawa motor kemudian pindah ke mobil.
Gaya berkendara motor diterapkan di mobil.
Sebetulnya kalau biasanya kan kalau orang mudik dengan naik kendaraan roda 4 atau mobil.
Ini kan berpengaruh juga ya biasanya moodnya.
Ini sebetulnya seberapa pengaruh sih Mas mood orang berkendara dengan cara dia nyetir?
Dan juga cara dia misalnya, wah harus sampai buru-buru nih.
Itu yang seharusnya dihindari ya.
Ada tipsnya juga sih untuk melatih emosi gitu gitu.
Misalnya cara melatih emosi adalah satu, kita tahu bahwa kita berkendara, ya udahlah.
Nggak usah gerusa-gerusu, sabar.
Kalau misal ada yang kebut-kebutan, udahlah biarkan.
Terus jangan mudah terprovokasi.
Kita capek kan, gampang terprovokasi.
Menjaga mood juga bisa dilakukan dengan istirahat setelah kita berkendara 4 jam.
Supaya semangat kita berkendara tidak drop.
Terus kita juga diajarkan berdoa.
Ya Tuhan, semoga saya berkendara aman.
Kalau itu dilakukan dengan khusyuk, itu bagian dari menetralisir gejolak-gejolak emosi yang ada di diri kita.
Saat kita berdoa, berarti kita bicara bahwa diri sendiri bahwa.
Oke, saya berkendara, saya harus bertanggung jawab terhadap saya diri sendiri dan juga pengguna jalan lain.
Oke. Etika berkendara di jalan tol itu sebetulnya seperti apa, Mas Anjar?
Etika berkendara, misal tol itu ada tiga lajur.
Bagian kiri bisa kita gunakan kalau misal kita pelan.
Terus di tengah bisa digunakan kalau kecepatan kita 80 km per jam.
Tapi masalahnya kalau mudik kayak gini kan nggak bisa kan.
Berkendara kayak gitu, sebaiknya jaga jarak.
Jaga jarak itu sebenarnya juga banyak orang yang nggak ngeh.
Jaga jarak itu bukan jarak berapa meter, 30 meter, bukan.
Tapi hitungannya adalah detik.
Respon mata 1 detik.
Respon tangan dan kaki untuk melakukan pengereman dan menghindar ya.
Satu detik terakhir adalah respon mobil melakukan pengereman.
Oke, berarti itu adalah jarak yang aman.
Pokoknya jangan jadi land hogger.
Land Hogger kan kadang-kadang kita suka ketemu juga ya, Mas.
Di jalan tol ngambil lajur yang paling kanan.
Ini gimana caranya supaya kalau misalnya kita ketemu
Land hogger itu kan sebenarnya tindakan manusia yang kayaknya memang menguji kesabaran kita di jalanan gitu kan.
Land Hogger udah pelan.
Ya sebaiknya hindarin aja lah kayak gitu.
Ya udah, kita kalau misalnya ada celah di bagian tengah.
Nah, Mas Anjar yang juga kadang-kadang ini cukup harus jadi perhatian ya.
Soal orang kadang suka microsleep di jalan.
Itu ya untuk menghindari hal-hal itu microsleep.
Kenapa saya tadi bilang istirahat 4 jam?
Itu supaya badan kita tuh rileks lagi.
Ketika sudah istirahat 4 jam.
Kita passion kita mengemudi jadi turun justru.
Atau ketika ada keluarga di samping bisa diajak ngobrol.
Atau kita untuk supaya menjaga kita nggak gampang ngantuk,
Boleh loh mendendangkan lagu favorit kita gitu kan.
Dengan ritme yang santai.
Itu bisa menjaga kita dari hal-hal kayak gitu.
Atau misalnya tiba-tiba dia jadi nggak sadar gitu ketika lagi berkendara?
Terus beberapa kali meleng.
Ini soal penggunaan hazard nih Mas Anjar.
Ini ada etikanya juga nggak sih ketika penggunaan hazard?
Atau ketika berkendara di tol terutama?
Hazard hanya digunakan ketika mobil kita darurat.
Terus bagaimana kalau misal hujan?
Hujan, cukup gunakan lampu utama.
Kemudian lampu ekor yang di belakang yang merah.
Karena nyala lampu yang warna merah.
Dia punya spektrum gelombang yang panjang.
Jadi kalaupun kondisinya kita jauh.
Pasti akan terlihat oleh mata kita.
Jangan memaksakan kita untuk berkendara gitu.
Hazard hanya digunakan untuk emergency.
Nah, ini ada standarnya nggak sih sebetulnya?
Jadi ketika siang nggak terlalu panas.
Visual di kanan, kiri, di belakang gitu kan.
Memang ada beberapa produk premium.
Yang kelihatannya gelap di luar.
Terutama menggunakan kendaraan pribadi.
Karena kalau dibawa ke bengkel resmi,
Yang paling utama tentunya ketika berkendara jauh.
Sudah berbagi informasi dengan pemirsa.